Dan menyusul dibukanya masa pendaftaran Pilkada serentak Februari
Beberapa pasangan calon langsung mendaftarkan diri di hari pertama pendaftaran.
Ya, berikut kami rangkum informasinya untuk Anda.
Dengan mengayuh becak, Dicky Chandra dan ratusan pendukungnya Rabu siang.
Mendatangi KPUD Tasikmalaya di Jalan Padasuka, Kecamatan Tawang, Tasikmalaya.
Diki dan pasangannya diusung koalisi Partai Bulan Bintang dan PDI Perjuangan.
Dan dianggap mampu bersaing dengan calon petahana Budi Budiman.
Budi Budiman yang diusung P3 kubu Romahurmuziy akan berpasangan dengan Muhammad Yusuf dari Partai Golkar.
Sementara satu pasangan lainnya adalah Dede Susrajaya dan Asep.
Yang diusung Partai Demokrat, PKS, dan Gerindra.
Dengan diiringi kesenian tradisional tari Reog Ponorogo.
Pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Batu Dewanti Rumpoko Punjul Santoso.
Mendaftarkan diri di KPUD.
Kota Batu, Rabu siang.
Mereka merupakan pasangan yang pertama mendaftar dalam Pilkada Kota Batu dari alur partai politik.
Keduanya diusung oleh Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Yang mendapat 5 kursi dalam parlemen.
Sementara empat partai juga yang mendukung keduanya yakni PKS, Golkar, Gerindra, dan Hanura.
Empat dari lima pasangan bakal calon yang digadang-gadang akan maju dalam Pilkada Kabupaten Bekasi Rabu siang.
Melakukan pendaftaran ke kantor KPUD Kabupaten Bekasi.
Dalam proses pendaftaran, empat pasangan calon tersebut diiringi oleh ratusan pendukungnya masing-masing.
Obon Tabroni dan Bambang Sumaryono menjadi pendaftar pertama.
Disusul pasangan Meliana Kartika dan Abdul Kholik yang datang dengan menggunakan angkutan ojek.
Pasangan ketiga yang mendaftar adalah pasangan petahana Neneng Hasanah Yasin dan Eka Supriatmaja.
Terakhir, yakni dari calon pasangan Iin Fahrihin dan Mahmudin.
Indra Tripuji, CNN Indonesia.